Ya, sudah ada korespondensi CNN Indonesia Arman Helmi di Istora Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Arman.
Arman, meskipun hanya ada satu wakil Indonesia.
Meskipun All Indonesian Final di ganda putra.
Bagaimana antusiasme warga yang ingin menyaksikan ajang Indonesia Open di babak final kali ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Seperti yang sudah sempat diberitakan sebelumnya.
Memang saat ini di kawasan Istora Senayan Jakarta sudah mulai padat begitu.
Dan ternyata tadi mereka sudah mulai datang untuk mengantre tiket atau membeli tiket itu sejak pukul 6 pagi.
Sejak pukul 6 pagi antrean sudah cukup panjang, sudah mengular.
Dan tadi saya sempat memantau pada pukul 10 lebih 50 menit.
Waktu Indonesia Barat, tiket untuk kelas atau harga Rp250.000 itu sudah habis terjual.
Dan pada saat itu juga tersisa hanyalah tiket seharga Rp450.000 untuk medium.
Dan juga tiket seharga Rp850.
Ribu rupiah untuk kelas VVIP seperti itu.
Dan sebagai informasi bagi masyarakat dan juga para penonton.
Mungkin untuk beberapa partai yang akan dipertandingkan pada final Indonesia Open 2019 ini.
Akan dibuka oleh partai ganda putri Jepang melawan Jepang.
Di mana akan bertanding Misaki Matsutomo Ayaka Takahashi melawan Yuki Fukushima dan Sayaka Hirota.
Sementara untuk partai kedua adalah partai tunggal putri.
Di mana Jepang akan melawan India.
Yaitu antara Akane Yamaguchi melawan Fusarla Shindu.
Kemudian partai ketiga juga akan berlangsung ganda campuran.
Di mana pada partai ganda campuran ini akan bertanding Cina berhadapan dengan Cina juga.
Atau Cina dengan Cina sama-sama akan bertanding, yaitu Zheng Siwei, Huang Yaqiong melawan Wang Yilyu dan Huang Dongping.
Sementara untuk partai keempat ini tunggal putra akan bertanding China Taipei melawan Denmark.
Yaitu akan bertanding Chou Tien Chen dan Anders Antonsen.
Sementara untuk partai kelima atau
Partai yang dinanti-nantikan oleh masyarakat.
Yaitu partai antara Indonesia atau ganda Indonesia.
Di mana akan berhadapan The Minions melawan The Daddies.
The Minions ini adalah Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya.
Sementara The Daddies atau senior mereka masing-masing adalah Muhammad Ahsan dan juga Hendra Setiawan.
Tadi kami sempat mewawancara para penonton ataupun juga masyarakat yang akan menonton pertandingan pada hari ini.
Dari partai pertama sampai dengan partai terakhir.
Mereka sangat menunggu dan juga menantikan.
All Indonesian Final yang akan berlangsung pada partai terakhir nanti.
Akan berhadapan The Minions dan The Daddies.
Dan kebanyakan dari para penonton ini rata-rata akan mendukung The Minions.
Alasan mereka karena The Minions ini cukup lincah dengan gerak-geriknya dan sepak terjangnya.
Dan mereka berharap mudah-mudahan The Minions akan mengalahkan The Daddies pada final Indonesia Open 2019.
Dan sebagai informasi juga Alfian bahwa untuk harga tiket sekali lagi yang dijual oleh panitia mulai dari Rp250.000.
Kemudian juga ada Rp450.000.
Dan untuk VVIP Rp850.000.
Di mana tadi pada pukul 10 lebih 50 menit waktu Indonesia Barat tiket untuk kelas festival Rp250.000 sudah habis terjual.
Dan masih tersisa beberapa tiket untuk kelas 450.000 dan VVIP Rp850.000.
Panitia penyelenggara juga hanya membolehkan orang ataupun juga penonton mengantre satu orang maksimal dapat membeli dua tiket untuk 200.
sementara untuk empat ratus lima puluh rupiah dan vvip delapan ratus lima puluh rupiah
Sementara untuk Rp450.000 dan VVIP.
Rp850.000.
Satu orang hanya bisa mengantri untuk satu tiket.
Kemudian juga yang perlu diperhatikan pada saat mendapatkan tiket nanti akan diberikan gelang.
Gelang ini merupakan tanda masuk bagi para penonton.
Dan di dalam gelang ini juga ada barcode yang disampaikan oleh panitia.
Jangan sampai barcode ini difoto.
Atau dipublikasikan demi keamanan.
Ataupun juga kenyamanan dari para penonton.
Selama berada di Stadion Istora Senayan Jakarta.
Kemudian juga diperhatikan atau
agar supaya tidak melakukan kegiatan mengakses tiketan
Agar supaya tidak melakukan kegiatan.
Aktivitas makan minum selama berada di Stadion Istora Senayan Jakarta.
Dan bagi yang membawa putra-putri dengan tinggi di atas 100 cm itu sudah kena tiket.
Jadi harus membeli tiket baru untuk.